Arus balik Lebaran mulai memakan korban.
Di jalur alternatif Mojokerto menuju Kota Batu.
Empat kecelakaan terjadi sekaligus Kamis kemarin.
Kondisi jalan yang berkelok serta turunan tajam menjadi penyebab.
Sejumlah pengemudi kehilangan kendali.
Salah satu laka yang terjadi menimpa kendaraan roda 2.
Yang dikendarai satu keluarga asal Porong Sidoarjo ini.
Mengalami remblong, motor yang mereka kendarai meluncur deras ke bawah.
Hingga menabrak pembatas jalan.
Para relawan lalu lintas yang berjaga segera menyelamatkan ketiganya.
Untuk dilakukan pertolongan.
Kecelakaan remblong juga terjadi di tikungan turunan tajam AMD.
Di Dusun Sendi, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Akibat kecelakaan, seorang anak terlempar hingga terluka di bagian wajah dan kaki.
Dalam satu hari ini, 4 kecelakaan terjadi di jalur alternatif.
Kabupaten Mojokerto menuju Kota Batu ini.
Rata-rata adalah kendaraan roda 2 dari arah Kota Batu akibat remblong.
Selain roda 2, puluhan kendaraan roda 4 dari arah Kota Batu.
Juga dihentikan paksa oleh para relawan lalu lintas.
Hal ini terpaksa dilakukan karena banyak kampas rem kendaraan roda 4.
Terbakar dan berasap memicu terjadinya kecelakaan.
Karena pada turunan mulai dari KM 5 sampai dengan KM 4.
Itu tuh jalan menurun tajam.
Sehingga untuk pengguna roda 2 ataupun roda 4.
Diharapkan tetap waspada.
Jalan alternatif Mojokerto menuju Kota Batu ini memang dikenal berkelok.
Dengan turunan dan tanjakan tajam di sepanjang jalur.
Yang melintasi perbukitan Gunung Welirang.
Selama arus mudik dan balik, jalur ini biasa dilewati.
Para pengendara roda 2 dan roda 4 menuju Kota Batu atau sebaliknya.
Jika terjadi kemacetan di jalur utama Lawang, Kabupaten Malang.